Saya terima nikah dan kawinnya Ermi bin Genset dengan mas kawin, seperangkat alat sholat, dan
10 gram di Kinanti. Sah. Dunia, cinta yang kan menjagamu.
Udah, udah. Itu nggak penting, nggak penting sama sekali. Ririn, kamu tahu ini jam berapa? Jam
Berapa sekarang? Kok bisa-bisanya kamu masih tidur kayak begini sih? Di dapur itu masih
Berantakan, Rin. Ayo bangun. Dan tolong segera bikinkan kami sarapan ya.
Kan, Ming, kalau emang Mas Ivan gak cinta sama aku,
Gak mungkin tadi malam kejadian.
Ini hari terakhir kamu bisa masak di rumah ini. Setelah itu, kamu bereskan barang-barang dan
Pakaian kamu. Oke? Emangnya kita mau ke mana, Ma? Kita? Kamu pikir saya mau pergi sama kamu, ha?
Nggak akan pernah. Yang akan pergi dari rumah ini adalah kamu. Karena sebentar lagi kamu dan anak
Saya akan segera bercerai. Maksud Mama apa sih? Mas Ivan gak ada ngomong apa-apa sama aku.
Sebentar lagi anak saya pasti akan bilang sama kamu.
Ivan, ada apa ini sebenarnya? Apa benar sama tadi yang dibilang sama mama kamu? Sebelumnya.
Salah. Dan kayaknya sebaiknya kita berpisah.
Kenapa sih, Mas? Kenapa kamu tiba-tiba ngelamar aku, terus sekarang tiba-tiba kamu nyerahin aku gitu?
Aja. Aku nggak mau kamu lama-lama menderita di rumah ini. Aku akan belikan rumah kontrakan kamu itu.
Kamu boleh tinggal dengan seluruh keluarga kamu. Dan aku.
Aku udah kasih apa pun yang kamu mau. Aku minta maaf, maafin aku. Mas, Mas Ivan pikir semua hati perempuan
Bisa dibayar pakai uang, pakai harta. Mas, aku masih nggak ngerti kenapa tiba-tiba Mas ngelamar aku.
dan sekarang tiba tiba juga masyerain aku

Kamu nggak usah pura-pura sedih kayak begitu dong.
Karena Ivan sudah menyediakan uang yang sangat banyak buat kamu.
Cukup untuk memenuhi kebutuhan keluarga kamu.
Mungkin mama mikir kok aku dan keluarga aku tuh miskin harta.
Tapi paling nggak kita semua tuh nggak gila harta.
Kita nggak butuh uang buat bisa bahagia.
Mungkin Mama sama Mas Ivan lebih kaya daripada kita.
Tapi Ama kakak sama Sifat nggak bisa ngerasain kebahagiaan yang sesungguhnya.
Kamu pikir aku dan Ivan bisa percaya dengan semua omong kosong kamu itu?
Tidak, tidak sama sekali.
Anak seperti kamu.
Karena kamu bisa membuang istrimu yang gak ada gunanya ini.
Dia memang patut mendapatkannya.
Kamu minggat ya?
Aku dan Mas Ivan sudah bercerai, Bu, secara agama.
Sebentar lagi mereka pasti akan segera meresmikannya.
Kakak nggak usah sedih ya, Kak.
Emang mereka semua itu jahat, Kak.
Mereka gak pantas buat kakak.
Kan orangnya baik.
Orang baik itu jodohnya orang baik.
Cinta yang kan menjagamu.
Cinta itu anugerah.
Cinta yang kan membawamu.
Cinta mampu pulihkan luka.
Saya terima nikah dan kawinnya Ermi bin Genset.
Dengan mas kawin, seperangkat alat sholat.
Dan Mas perlu berani berarti.
Cinta yang kan menjagamu.
Cinta itu anugerah.
Rin? Ibu, kenapa dia harus
Di saat yang gak tepat, Bu.
Astagfirullahalazim, Rin.
Sabar dan ikhlas, insya
Allah, buahnya sabar itu akan terasa manis.
Kak, Kak Ivan harus tahu soal ini, Kak.
Mumpung kamu dalam masa idah.
Kalau anak yang sedang kamu kandung itu adalah anaknya dia.
Zahira nggak mau dihina lagi, Bu.
Ririn gak mau dihina lagi sama mereka.
Untuk apa kamu datang kemari lagi, ha?
Oh, aku tahu.
Kamu pasti mau ngambil uang yang sudah kamu tolak kemarin itu kan?
Aku cuma mau ngasih tahu kalau aku hamil.
Dan ini anak kamu.
Kamu percaya sama omongan dia?
Bodoh banget kalau kamu sampai percaya.
Rupanya selama ini kamu menghilang dari rumah ini.
Kamu cari cara supaya gimana.
Kamu bisa masuk ke sini lagi ya.
Kamu emang benar-benar perempuan yang sangat licik ya, Rin ya.
Ya Allah, Mas, aku nggak mungkin bohong.
Dan ini benar-benar anak kamu.
Percayakan Mas sama aku.
Sebenarnya ini ada apa sih, Van?
Mohon secara baik-baik banget.
Tolong jangan ganggu aku lagi.
Gak usah sandiwara deh ya.
Mohon jangan ganggu aku lagi.
Jangan ke sini lagi dan.
Tolong jangan ganggu keluarga baru aku.
Kami sudah menikah.
Kak, kak.
Kak, kakak jangan pergi, Kak. Kak.
Kakak itu gak seburuk yang mereka kira, Kak.
Udah kakak lawan aja, Kak.
Biar Allah yang
Balas ya.
Ayo.